Banget.
Lihat-lihat lucu juga sih.
Kok ngomong lucu, Shell?
Lagian tadi si Dewi tuh mohon-mohon banget ya.
Opa kalau nolak.
Nanti dianggap gak serius.
Ya, Opa kepikiran sama kamu sebenarnya.
Rara sakit hati banget tau.
Rara, kamu yang tenang ya sayang.
Lagian kan Opa udah janji.
Kalau sampai Opa Davin suka beneran sama Dewi.
Semoga lancar ya operasi pacar lo ya.
Iya, ini gue lagi ngedate sama cewek gue.
Nyebelin deh, ah, bete.
Tadi temen gue curhat, katanya pacar.
Lagi mau operasi usus buntu.
Kamu cerita juga sama teman kamu tentang aku.
Ya iyalah, masa gue cerita tentang mantan gue padahal gue lagi sama lu.
Untung aja si Dewi gak curiga.
Eh, kita kan udah pacaran.
Kamu jangan manggil.
Lo gue.
Terus panggil apa?
Ya manggil aku kamu.
Ya kita pelan pelan aja, Wi.
Ya kan harus beradaptasi.

Makanya dibiasain dulu aku kamu.

Males.
Banget.
Ah, aku tahu.
Mulai sekarang kamu manggil aku.
Serius deh, coba dipikirin lagi.
eh sini sini
eh sini sini
Eh, sini sini.
Ya gue bantuin. Gue harus bisa.
Gue bisa sendiri.
Cepet banget sih. Bantuin.
Gue galak banget sih.
Sel, gue tuh bener-bener minta maaf.
Ya.
Kalau enggak, lu kasih tahu gue deh.
Apa yang bisa gue.
Lakuin untuk lo bisa maafin gue.
Kalau itu gue gak bisa. Ya lo kayak gitu jangan harap gue maafin lo.
gua tunggu lu telpon gua ya

Gue tunggu lo telepon gue.
Gak mungkin sih dia nggak nelpon.

Ketuker sama gue.
Ya semoga aja kerupuk kulit ingat password HP gue.
Nanti kita atur ulang lagi.
Ya.
Baik, terima kasih, Pak.
Pa.
Aku mau ngomong sesuatu.
Soal donatur acara ulang tahun sekolah kamu.

Tenang aja.
Papa udah atur semuanya.
Papa udah bilang sama donatur yang lain.
Supaya mereka tarik dananya.
Dan mereka mau.
Makasih ya.
Ya.
Gua gak sabar lihat muka si Rifki besok.
Pasti dia panik banget.
Thank you.
pasti dia panik banget
ringtone hp gua kenapa beda ya

Kenapa botol kecap?
Kenapa di gue coba?
Michelle.
Apa itu bisa terjadi?
Kerupuk kulit kayaknya belum nyadar deh kalau HP-nya ketuker sama.
Gue. Kayaknya belum ada nelpon-nelpon.
Kepo juga.
kayaknya belum ada nelpon
Kontak gua di save-nya apa ya sama kerupuk kulit?
Gak mungkin botol kecap dong.
Dia pasti nge-save-nya itu Rifki ganteng.
Atau enggak ketua OSIS kece.
Atau Rifki Kece.
Maksud HP dia apa ya?
Pinnya berapa, Rifki?

Merapi gue taruh siapa namanya ya? Kerupuk kulit dong.
Emang si botol kecap nyebelin.
Eh, lu bisa gak sih gak usah ngegas, marah-marah mulu.
Botol kecap, kok bisa sampai kita ketukar?
Ya lu, kan tadi lu yang duluan mau cabut dari.
Kelurahan itu tuh.
Terus lu yang salah ngambil HP.
Ya udah gue diemin aja sampai akhirnya lu sadar sendiri kan sekarang.
Jangan nyalahin gue dong.
Ya lu yang salah lah, lu seharusnya kalau udah lihat itu HP gue.
Lo kan bisa ngejar gue, panggil kayak apa kek elah.
Lu gak usah ngecek-ngecek HP gue ya.
Eh, yang ada lu awas ya.
Kan lo yang pernah bilang ke gue.
Ternyata masih diinget ya passwordnya ya.
Udah diem, gak usah geratak HP gue, awas aja ya lo.
Anak. Ngegas mulu, ngegas.
Kepo juga sih sama isi hpnya.
Cek jangan ya?
Cek aja lah.
Nggak di password juga HP-nya.
Botol kecap orang kayak gimana ya?
Papa kan sudah.